Kita awali dengan beberapa peristiwa yang bikin heboh.
Salah satunya adalah ulah sok jagoan debt collector.
Yang akan mengambil paksa mobil milik selebgram Clara Sinta.
Kenapa sok jagoan?
Karena mereka berani melawan dan membentak seorang Babin Kamtibmas.
Wah, melihat anak buahnya dibentak-bentak preman jelas.
Ini bikin emosi Pak Kapolda.
Bahkan beliau sampai nggak bisa tidur saking emosinya katanya.
Sama Pak, saya juga panas lihatnya. Kita lihat bersama.

Cepat respon, cepat tangkap itu yang preman-preman kayak gitu. Debt collector itu kalau ada, ngomongnya kasar.
Termasuk yang order itu, siapa itu perusahaan leasing yang order itu?
Nggak boleh lagi debt collector yang menggunakan kekerasan.
Menteror orang, tidak boleh lagi. Saya perintahkan kamu ini.
Ujung-ujungnya bisa ditebakkan dari sojagoan kini meringkuk di tahanan.
Bentar, ngomongin soal sok jagoan nih.
Ada juga kasus yang bikin semua geram.
Aksi sojagoan.
Seorang anak pejabat Ditjen Pajak.
Tapi gara-gara ulah sang anak, ayahnya kini dicopot dari jabatan.
Nggak cuma itu, Menteri Keuangan menegaskan pemeriksaan terhadap kewajaran harta kekayaan Rafael Alun Trisambodo.
Masih akan terus dilakukan.
Jangan sebatas Rafael aja ya, Bu, itu yang lain.
Coba diperiksa juga.
Inspektorat Jenderal untuk melakukan pemeriksaan harta kekayaan dan.
Dalam hal ini, kewajaran dari harta dari saudara RAT.
Pada tanggal 23 Februari yang lalu.
Inspektorat Jenderal telah melakukan pemeriksaan kepada yang bersangkutan.
Nila setitik rusak susu sebelanga.
Kayaknya itu peribahasa yang pasti buat kasus ini.
Setelah dicopot dari jabatannya, Rafael Alun Trisambodo juga akan berhadapan.
Lembaga anti rasuah ini akan memanggil Rafael untuk mengkonfirmasi harta fantastisnya itu.
Dari data LHKPN, harta kekayaan Rafael mencapai 56 miliar rupiah.
Laporan itu belum termasuk motor gede, kemudian juga mobil mewah.
Dan belum juga rumah, tanah, masih banyak lagi sepertinya.
KPK segera akan melakukan pemanggilan klarifikasi ya pada yang bersangkutan.
Untuk nanti hadir di KPK.
Kemudian akan dilakukan klarifikasi terkait dengan faktual tentunya ya.
Harta yang dimilikinya sebagaimana di dalam LHKPN tersebut.